Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang.
Saudara, sebuah mobil terbang lepas landas untuk pertama kalinya di Tokyo, Jepang.
Puluhan penonton berkumpul untuk menyaksikan industri mobil di masa depan yang begitu pesat berkembang.
Namun, belum satupun negara yang mengeluarkan aturan untuk mengizinkan mobil ini mengudara.
Mobil terbang Hexa yang dikembangkan oleh perusahaan Lift Aircraft yang berbasis di Amerika Serikat.
Perdana mengudara di Tokyo, Jepang.
Dengan memutar saklar, mobil terbang Hexa lepas landas.
Dan melakukan putaran dan putaran setinggi 10 meter di udara dalam penerbangan demo.
Di luar pusat konvensi Tokyo Big Sight.
Tempat diselenggarakannya pameran Sustainable High City Tech Tokyo.
Mobil terbang Hexa hanya dibuat untuk satu penumpang.
Dan dilengkapi dengan 18 motor listrik dan baling-baling independen yang stabil dan terkendali.
Hanya saja, mobil terbang ini memang belum dioperasikan secara komersial.
Menurut perusahaan Lift Aircraft, izin belum dikantongi karena ukuran baterai.
Pengendalian lalu lintas udara, dan masalah infrastruktur lain.
Merupakan beberapa tantangan potensial dalam mengomersialkannya.
Pemerintah Tokyo sendiri pernah mengatakan bahwa mobil terbang
hanya dapat direalisasikan setelah tahun 2030.
Dan mereka berharap hal ini dapat mengatasi masalah seperti kemacetan lalu lintas.
Serta menjangkau daerah bencana.
Selain perusahaan Lift Aircraft, beberapa perusahaan Jepang pun
Sebenarnya telah melakukan demonstrasi mobil terbang pada tahun lalu.
Sehingga masa depan industri mobil di tahun-tahun yang akan datang
Demonstrasi mobil terbang dilakukan 4 kali selama 2 hari penyelenggaraan.
Di mana pameran ini memperkenalkan berbagai teknologi.
Dan produk mutakhir dengan tema kehidupan di tahun 2018.